Demokrasi Indonesia kini kembali mendapatkan sebuah angin segar yang baru setelah kita menengok proses politik yang terjadi di ibu kota belakangan ini.
Seperti dua arus sungai yang bertemu di sebuah muara.
Gerakan partai politik dan relawan memiliki dinamika yang sama-sama menarik untuk kita simak.
Baik secara politik ataupun secara budaya.
Nah, bicara politik jelang Pilkada DKI, saat ini Gubernur Ahok memang seperti ada di persimpangan sebuah jalan.
Kemewahan politik yang dimiliki Gubernur Ahok saat ini ternyata tidak serta-merta membuat sang petahana mudah memutuskan langkah politik.
Apa yang masih menjadi ganjalan politik bagi Ahok sehingga dia gampang memutuskan?
Kami akan membahasnya kali ini bersama dengan Profesor Siti Zuhro, peneliti senior LIPI, dan juga Bapak Jaya Suprana, seorang budayawan.
Terima kasih Bapak Ibu sudah datang di CNN Indonesia Prime News.
Kita tadi sudah mendengarkan pengantarnya kurang lebih bagaimana.
Kalau kita menyebutnya, CNN Indonesia menyebutnya.
Pak Ahok memiliki kemewahan politik sekarang.
Bagaimana dukungan partai politik, di mana nih kalau kita melihat di saat calon-calon lain mengemis dukungan politik dari partai.
Pak Ahok sibuk atau sibuk bingung memilih yang mana yang mau disingkirkan atau yang mana yang akan dipilih.
Kalau melihat situasi dinamika politik di DKI Jakarta seperti saat ini.
Mbak Wiwi melihatnya Pak Ahok dalam kondisi yang betul-betul bingung atau pura-pura bingung atau dia menikmati sebenarnya?
Situasi dia yang dicari, dikejar, dan dibutuhkan oleh semua orang ini?
Yang jelas memang demokrasi memberikan peluang.
Tidak hanya kepada Pak Ahok, tapi kepada semua warga negara.
Siapa pun boleh muncul selama yang bersangkutan memenuhi kriteria parameter yang dipersyaratkan oleh undang-undang dan tentunya oleh nanti KPU kan gitu.
Ini yang harus dipahami. Jadi bukan kemewahan, tapi peluang.
Peluang yang sama.
Itulah demokrasi. Jadi peluang itu tidak boleh tidak equal.
Equal dengan catatan adalah orang-orang yang mencalonkan adalah betul-betul memenuhi kriteria.
Bagaimana sekarang keadaannya?
Menurut saya Pak Ahok memang sengaja menciptakan dirinya memiliki banyak dukungan gitu ya.
Tidak ada yang ujuk-ujuk.
Kalaupun dia menciptakan teman Ahok, itu bukan juga ujuk ujuk.
Dia memang menciptakan itu.
Siaga gitu, sudah siap sedia untuk mengikuti.
Pilkada tahun 2017 kan gitu.
Ini yang sebetulnya apakah lalu mengganggu konsentrasi dia sebagai gubernur atau tidak.
Tentu akan mengganggu.
Karena memang dari 5 tahun katakan durasi satu kepemimpinan kepala daerah itu praktis hanya 4 tahun yang bisa dilakukan.
Karena satu tahun kemudiannya adalah preparation, persiapan dan sebagainya untuk kalau dia petahana incumbent mencalonkan kembali.
Ini sebetulnya jamak saja.
Tidak ada masalah.
Tapi berbeda dengan pilkada 2012 yang lalu.
Yang juga diikuti dua calon pasangan calon perseorangan.
Menurut saya baru kali ini menjelang 2017 yang hiruk pikuk hanya karena calon perseorangan itu.
Nah, ini yang seharusnya tidak seperti ini.
Tidak seperti ini.
Seperti ini karena memang calon perseorangan itu dibolehkan.
Mas Faisal Basri mencalonkan diri dari perseorangan.
Lalu juga pasangan lainnya yaitu kalau tidak salah Reza Patria.
Pak Indalji juga mencalonkan perseorangan.
Lalu ada tiga dari partai politik, gabungan partai politik.
That's it, tidak ada masalah gitu ya.
Kontestasinya juga seru, sengit dan sebagainya.
Dalam konteks Ahok 2017 saat ini, Mbak Wiwi, kan kondisinya adalah Pak Ahok sudah punya boarding pass ini dari partai politik untuk bisa maju lewat partai politik.
Juga hampir dapat boarding pass. Kenapa hampir dapat?
Karena sudah 1 juta dukungan itu secara psikologis itu sudah masuk level yang kurang lebih aman untuk bisa maju dalam calon independen.
Tapi kemudian kenapa Gubernur Ahok kesannya sangat bimbang, sangat ragu untuk maju ke depan?
Dia memilih lewat jalur partai politik atau lewat jalur independen.
Menurut Anda ini kenapa kebimbangan apa yang kemudian dia bimbang?
Ini pertanyaan yang sangat krusial ya.
Kebimbangan itu, kegamangan itu.
Was-was itu memang diciptakan sendiri oleh dirinya.
Jadi jauh sebelum mencalonkan diri, Pak Ahok itu sudah kelihatan sekali tidak suka partai politik.
Dia juga tidak memiliki satu pola relasi yang harmonis dengan DPRD yang notabene adalah dihuni oleh politisi kan gitu.
Dan dia juga memutuskan secara sepihak kehubungannya dengan partai politik pendukungnya, Gerindra dalam hal.

Kita tahu bagaimana track record yang bersangkutan.
Ketika dari partai yang kecil, PIM waktu itu, partainya almarhum Pak Sahrir, lalu pindah ke PIB itu, pindah ke Golkar, lalu pindah ke Gerindra.
Demikian juga bagaimana track record dia sebagai kepala daerah ya, bupati, belum selesai bupati mencalonkan di provinsi.
Dan kalah di provinsi sebagai gubernur mencalonkan untuk anggota dewan.
Dan ketika bisa lolos di anggota dewan di DPR atas.

dan ketika bisa lolos di anggota dewan di dpr atau sebagainya dia akan mencari anggota dewan
Kalau nggak salah, udah pindah untuk di DKI Jakarta tahun 2020.
Jadi kita tahu persis bagaimana track record dari seorang calon.
Nah, ini yang harus dikritisi, dicermati secara seksama oleh masyarakat Jakarta.
Masyarakat Jakarta ini membutuhkan model pemimpin yang seperti apa?
Jadi tidak sekedar penguasa.
Tapi.
Seorang leader dengan leadershipnya yang punya karakter statesmanship.
Tapi Anda akui bahwa saat ini Pak Ahok mempunyai kemewahan politik.
Pak Jaya, Anda akui nggak Pak Ahok saat ini punya kemewahan politik?
Di mana bukan maksudnya kemewahan seperti apa, tapi dia punya banyak sekali pilihan yang sama-sama menguntungkan.
Partai politik menguntungkan karena dia dapat boarding pass bisa langsung maju di pilkada.
Bagaimana teman Ahok ini menjadi gelombang baru politik relawan dengan akomodasi.
Dan juga bentuk yang baru.
Apa perspektif Anda, Pak Jaya?
Mengenai itu teman Taufik sendiri tidak kurang dari New York Times juga sudah menulis itu.
Bahwa ini satu fenomena baru untuk Indonesia.
Ya, ini apa yang dilakukan oleh, walaupun ternyata tahun 2012 sebetulnya sudah ada.
Dua pasangan calon bahkan. Nah, iya.
Baru, tidak ada yang baru.
Saya kalau melihat ini.
Dan saya kagum istilah Anda kemewahan politik, baru belajar di sini ya.
Kalau saya, karena saya bukan seorang saintis seperti beliau.
Dan saya seorang lebih banyak seniman.
Intuisi saya misalnya.
Dan melihat apa yang tadi Anda menyatakan.
Apakah ini pura-pura?
Apakah ini sungguhan?
Apakah ini sandiwara? Ya.
Ini kan sangat kompleks kan.
Intuisi saya meyakini.
Beliau akan unbeatable.
Di Pilkada 2017.
Tapi bagaimana intuisi Anda jika kemudian.
Apa kemudian pilihan Gubernur Ahok untuk maju?
ini kan dimana
Di mana Gubernur Ahok menambatkan yachtnya atau kapal mewahnya di pelabuhan mana, di dermaga mana.
Partai politik atau teman Ahok yang kemudian Anda tadi katakan sangat fenomenal itu?
Saya kira Ahok sependapat dengan saya.
Dia juga menyadari.
Intuisinya Pak Ahok ini.
Ya, itu juga menyatakan bahwa dia pasti menang.
Sehingga dia boleh dikatakan nggak pusing.
Apakah dia pakai partai politik atau tidak pakai.
Atau pakai teman Ahok atau pakai lawan Ahok.
Ya, karena memang kerasa sekali. Sama-sama
Saya cuma berani mengatakan karena saya juga masih Pancasila.
Kan pertama ada ketuhanan Yang Maha Esa.
Ya, jadi ini kalau berdasarkan intuisi saya.
Ini Ahok pasti menang.
Dan kehendak KPK juga kali ya?
Saya nggak tahu. Anda punya.
Kita akan bahas lagi lebih detail lagi bagaimana kemudian apa yang kemudian membuat Gubernur Ahok hingga saat ini.
Meskipun memiliki kemewahan politik yang banyak.
Tidak kunjung juga memutuskan.
Akan memilih jalur yang mana?
Apa yang sebenarnya ditunggu oleh Gubernur Ahok?
Saya akan tanya ke Bapak dan Ibu usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, kita akan lanjutkan dialog mengenai bagaimana kemudian peta dukungan nih, Mbak Wiwi.
Kalau kita lihat sudah ada tiga partai yang mendukung Gubernur Ahok.
Nasional Demokrat, Hanura dan juga Partai Golkar terakhir.
Bagaimana peta dukungannya sebenarnya kalau menurut Anda?
Apakah mereka ini bilangnya sih mendukung tanpa syarat?
Tapi apakah kemudian Pak Ahok ini menjadi tersandra oleh partai partai politik ini?
Atau justru dia lebih tersandra dengan kehadiran teman Ahok yang secara moral sebenarnya.
Mendapatkan tempat lebih istimewa sebenarnya di masyarakat.
Ini tercermin dari sosial media misalnya.
Yang jelas memang ketika ada tiga partai ya.
Ditambah dengan Golkar.
Itu memang komposisinya menjadi sangat cukup.
Sangat cukup untuk jumlah kursi persyaratan ambang batas mengusulkan seorang pasangan calon.
Jadi dalam hal ini sudah tidak masalah.
Ada Golkar, Nasdem, dan Hanura.
Jadi melampaui plafon.
Masalahnya dalam satu pilkada yang saya teliti itu menunjukkan bahwa.
Sebetulnya mesin partai tidak amat amat membantu sebetulnya.
Jadi partai itu sangat tergantung pada sosok.
Itu yang terjadi di daerah-daerah.
Jadi peran sosok untuk memenangkan.
Sosok si calonnya.
Calon itu jauh lebih menentukan dia bisa memenangkan atau tidak ketimbang hanya sekedar partai.
Singkat kata maksudnya lebih menguntungkan jika Ahok memilih jalur independen.
Dengan teman Ahok yang ada di grassroots dibanding mesin partai.
Ada plus minusnya.
Ada kekuatan kelemahannya.
Dia kalau memilih calon perseorangan berarti dia berkomitmen.
Punya konsistensi terhadap apa yang dia katakan selama ini.
Dan dia sebetulnya ingin memutus mata rantai.
Katakan vote buying dan politik transaksional.
Dan itu biasanya dilakukan kalau bukan dengan calon perseorangan.
Dengan calon perseorangan dia relatif tidak harus diikat seperti itu.
Kalau dengan partai politik siapa pun sudah bisa mengatakan.
Tanya saja seorang ketua Formapi yang harus memberikan mahar politik dan sebagainya itu.
Jadi ini bukan hal yang baru, bukan rahasia lagi.
Ini menjadi rahasia umum.
Masalahnya kekuatan Pak Ahok.
Kalau dia perseorangan, diusung dari perseorangan, tidak membingungkan masyarakat.
Jadi apa yang sudah disampaikan kepada masyarakat.
Bahwa dia akan mencalonkan diri dari perseorangan.
Dan dia tidak hendak gitu ya melaksanakan kepemimpinannya nanti tersandra.
Oleh kepentingan politik praktis yang jangka pendek dan sebagainya itu terbukti.
Dan ini sudah dilakukan selama kepemimpinannya.
Meskipun partai politik bilangnya tidak ada syarat.
Kita dukung tanpa syarat.
Kita susah percaya itu ya.
Nggak ada garansi. Nggak percaya.
Tidak ada garansi.
Tanpa syarat, tidak politik transaksional itu bohong besar.
Yang jelas kalau Pak Ahok akan menggunakan dua-duanya.
Dia akan disandar dua-duanya.
Gitu ya. Relawan juga bisa menyandra ya?
Tidak ada relawan yang rela.
Oke, itu nanti kita bahas di segmen berikutnya.
Kita bahas partai politik dulu, Mbak Wi.
Jadi kalau partai politik menurut saya mungkin Pak Ahok ingin memastikan.
Bahwa dia tidak ada masalah dengan fit and proper test.
Dengan verifikasi dan sebagainya.
Tapi memang dia juga membutuhkan nanti ketika sudah dilantik.
Menang dan dilantik.
Dia membutuhkan bagaimana program programnya itu betul betul di backup oleh partai politik.
Sehingga tidak pergub-pergub terus seperti sekarang ini.
Tapi betul betul ada perda yang dibahas secara bersama.
Karena DPRD itu adalah satu unsur yang setara ya.
Unsur pemerintahan daerah dan dia setara posisinya dengan tentunya eksekutif.
Oleh karena itu perda dan APBD daerah itu harus dibicarakan secara.
Makanya kemudian kenapa Pak Ahok akhirnya lebih melirik atau kemudian tadinya stick dengan teman Ahok.
Kemudian agak sedikit berselingkuh dengan partai politik.
Melirik partai politik karena sustainability-nya lebih terjamin.
Iya, jadi memang Pak Ahok dalam hal ini relatif ini ya.
Melihat solusi cepat gitu.
Bagaimana dia bisa bermain di dua kaki.
Ini kan menarik, Mbak.
Win solution untuk dirinya.
Partai politik sudah dapat boarding pass yang cukup loh dari partai politik.
Tapi kenapa Gubernur Ahok tetap menunggu?
Apa sih yang ditunggu?
Apakah sosok Ibu Mega dan PDI Perjuangan ini juga menjadi premis yang penting?
Kalau kita lihat kan dukungan sudah cukup.
Tapi PDI Perjuangan tanpa harus berkoalisi pun PDI Perjuangan bisa mencalonkan calon sendiri.
Iya, jadi memang politik ini kan opsi-opsi ya.
Kemungkinan-kemungkinan dia ingin mendapatkan nilai itu tidak sekedar 7 atau 8.
Kalau bisa 9 kan gitu.
Kalau bisa 10 kan gitu. Lah.
Dia inginkan bahwa partai pemenang itu adalah pendukungnya.

Di pemilu itu ada.

Dan PDI Perjuangan ini memang partai yang relatif memenangkan kursi di DKI Jakarta gitu.
Dia menang di situ dan mendapatkan sekitar 28 gitu ya.
Seberapa penting kemudian Ahok kemudian menunggu pinangan atau dukungan?
Atau apa ya niat baik dari Bu Mega dan PD Perjuangan untuk mendukung?
Cuman Pak Ahok ini kurang punya satu sensitivitas menurut saya.
Sensitivitas politiknya agak mati sedikit gitu ya.
Karena sebagai partai politik yang memenangkan pemilu, yang namanya PDI Perjuangan.
Seperti halnya PKS waktu itu juga mencalonkan kadernya sendiri itu.
Sama halnya dengan PDI Perjuangan.
Dia akan mencalonkan kadernya sendiri.
Tidak mungkin kadernya atau posisinya dia itu diwakil.
Karena dia partai pemenang.
Itu yang harus dipahami oleh Pak Ahok.
Jadi ini menurut saya mimpi di siang bolong aja untuk mengharapkan PDI Perjuangan.
Feeling Anda Bu Mega tidak akan melirik Pak Ahok jika Pak Ahok tidak menurunkan gengsinya.
Kader-kadernya PDIP banyak sekali yang berhasil dan sukses.
Dan diakui secara internasional dan nasional.
Pak Jaya, kalau kita melihat psikologi politik, budaya politik beberapa waktu terakhir.
Antara Jokowi, Ahok, dan Ibu Mega.
Ini seperti dialog tripartit ini antara pengusaha, buruh, dan juga pemerintah.
Kalau menurut Anda.
Kemudian apakah betul Gubernur Ahok dari intuisi Anda menunggu ini?
Apa sinyal baik dari Megawati?
Seberapa penting faktor Megawati PD Perjuangan ini untuk Ahok di 2017 ini?
Nah, pertanyaan Anda sebetulnya mengoreksi pernyataan Anda juga.
Anda tadi kan menyebut.
Ini kelirumologi ya Pak?
Anda menyebutnya kan tri.
Nah, Jokowi lebih baik jangan diikut.
Oke, kita hindarkan.
Ya, jadi nanti karena Jokowi di sini sebetulnya nggak terlibat.
Tapi kalau Mbak Mega.
Memang ya ini sangat terlibat di situ.
Ya, Pak Jadi ini antara Mbak Mega dan.
Begini, setahu saya, karena saya dapat juga informasi langsung dari dalam.
PDIP tidak akan menawarkan diri.
Tapi sekarang PDIP ini membuka diri.
Kepada siapa pun untuk mencalonkan diri.
Silahkan, Anda mau jadi, silahkan daftar.
Ahok mau jadi, silakan daftar.
Tapi kalau kita lihat kan di media hubungannya sepertinya mesra sekali.
Antara Bu Mega dan Pak Ahok ini benci-benci tapi rindu gitu.
Itu kan yang bikin kan anu media. Ya.
Dan hubungan pribadi dengan hubungan politik.
Ibu tahu sendiri kan.
Politik itu kan teman bisa jadi lawan, lawan bisa jadi teman.
Tapi sepengetahuan saya yang namanya karakter Bu Mega itu tetap Bu Mega.
Bu Mega itu memegang teguh prinsip.
Jadi pelajaran bagaimana Pak Ahok meninggalkan begitu saja Gerindra.
Itu juga tidak ingin PDIP akan mengulang hal pahit yang sama. Kan.
Tapi kalau seberapa penting sih Bu Mega dan PDI Perjuangan ini?
Dipertimbangkan dan ditunggu oleh Pak Ahok sebenarnya?
Oh ya, sangat penting. Ya.
Tadi kan Ibu menyatakan bahwa Ahok tidak sensitif ya.
Tapi kan karena dia nggak sensitif, dia nggak tahu kalau dia nggak sensitif kan.
Saya yakin beliau menunggu.
Beliau menunggu sebetulnya. Tapi
Tapi kan seperti Anda bilang itu kan seperti si pungguk menundukkan bulan.
Jadi sebetulnya masalahnya sederhana sekali.
Sekarang ini sebetulnya Pak Ahok ini kan sudah punya.
Tadi boarding passnya kan sudah punya kan.
Bahkan boarding passnya ada dua.
Dua maskapai loh.
Bayangin aja, itu memang yang kita sebut kemewahan itu tadi.
Sebetulnya itu kan sudah cukup.
tidak perlu pdip perjuangan sebenarnya daripada pak jaya
Kan menurut anu kan gitu.
Tapi kelihatannya beliau ragu-ragu.
Apa yang menurut Anda dari intuisi Anda secara budaya politik?
Kalau melihat gesturnya Ibu Mega yang akrab sekali dengan Pak Ahok.
Bahkan proses pilkada, proses penjaringan dilakukan.
Tapi tetap menunggu Pak Ahok.
Bahkan sinyal-sinyal mengawinkan kembali Ahok Jarot itu kembali muncul.
Bahkan dari Pak Ahok sendiri.
Ini kan berarti ada sinyal baik. Pak Agak kan.
Bukan Bu Mega?
Ya karena Pak Ahok memang.
Beliau saya kira.
Apa ya itu tadi.
Karena nggak sensitif itu tadi.
Beliau itu masih mengharapkan sebetulnya.

Tapi sebetulnya PDIP juga tidak menutup diri.
Ya, jadi sekarang itu ya yang bisa melangkah beliau.
Karena udah salah langkah.
Pak Ahok ini kalau dari awal katakan gitu ya.
Tidak langsung dia menentukan bahwa saya akan mencalonkan diri dari perseorangan.
Dan langsung membangun teman Ahok.
Mungkin ceritanya tidak seperti ini.
Harusnya milih dari pertama dan stick dengan pilihannya.
Kita akan bahas lagi bagaimana Mbak Wiwi sebenarnya bagaimana kalau jika kita simulasikan saja.
Pd Perjuangan bergabung dalam koalisi boarding pass maskapai mendukung Ahok misalnya.
Apakah nanti dengan masuknya PD Perjuangan sebagai partai yang besar, yang paling besar secara suara,
Ini bisa mengubah konstelasi di antara para pendukung partai Ahok ini?
Nasdem, Partai Hanura dan juga Golkar yang katanya sepakat mengusung Ahok dan Heru.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Usai jeda berikut ini.
tepatlah bersama kami
hidup dengan coy
Coba kita bermain teka-teki silang atau apa ya, catur nih kalau kita simulasikan, Mbak Wiwi.
Andai katologi kalau bahasa presiden kelirumologi.
Oke, sekarang Bu Mega dan PD Perjuangan belum merapat ke Ahok.
Tapi kalau kita melihat nih, publik melihatnya dari apa namanya sinyal sinyal yang diberikan.
Pdi Perjuangan, Pak Ahok.
Kemudian ada juga Jarod yang tadinya.
Disingkirkan misalnya secara dari peredaran.
Kemudian kembali lagi nih, bahkan diungkapkan.
Sama Pak Jarod kayaknya lebih enak.
Kawin sama Pak Jarod gitu dibanding.
Oh iya, ya udah. Kalau kita ini kan berarti.
Kita menangkapnya ini kayaknya ada.
Sinyal kedekatan nih antara Pak Ahok.
Dengan Bu Mega kembali, apalagi waktu di
Acara Pak Taufik Kemas akrab sekali.
Jika PDI Perjuangan.
Kemudian memilih oke.
Masuk kemudian dalam.
Koalisi pendukung Ahok, kita dukung Ahok sebagai gubernur.
Tapi wakil gubernurnya Jarot.
Apakah nantinya ini akan merusak?
Dan juga perasaan partai-partai.
Politik yang mendukung Pak Ahok sebelumnya.
Yang sudah jelas katakan Nasdem.
Kita dukung Ahok dan Heru, bukan Ahok.
Dan siapa pun gitu. Gimana menurut Anda?
Koalisi partai partai pendukung.
Dibuat jauh sebelum katakan.
Yang bersangkutan mencalonkan diri.
Jadi tidak satu-satu seperti ini.
Hanura, habis itu Golkar.
Habis itu nunggu lagi partai.
Ini yang ribut nanti. Jadi.
Kita sudah terbiasa dengan koalisi.
Yang shaky, koalisi yang.
Kayaknya membangun rumah di atas.
Pasir gitu ya. Habis itu.
Tanpa bekas begitu saja.
Jadi menurut saya ini tidak bagus juga.
Koalisi yang seperti ini apa yang diharapkan?
Dari seorang kepala daerah.
Kalau nanti yang bersangkutan.
Sudah dilantik, sementara.
Partai partai yang bergabung itu.
Friksi sendiri di dalamnya. Itu yang
Terjadi pada Setgab dulu.
Tapi anda melihat akan ada friksi jika PDI Perjuangan masuk ini?
Kan kalau kita lihat kayaknya kompak nih.
Ini akan ada jealousy.
Apalagi ada perkataan.
Dari salah satu partai bahwa pasangannya.
Tidak boleh diubah.
Itu sudah akan mencanangkan.
Yang namanya DKI 1 itu ya dari PDIP.
Kan gitu. Jadi kalau mau
Jadi wakil mungkin boleh.
Tapi itulah di partai.
Partai ini sedang menang gitu loh.
Kalau Anda ketua umum partai.
Menang. Masa sih Anda
Calon lain yang Anda sudah.
Mengatakan partai Anda ini partai.
Walaupun seminggu sekali kita makan mie bakso bareng gitu ya.
Belum tentu juga akrab secara politik gitu ya? Enggak.
Tidak ada urusan. Jadi.
Ini urusan institusional.
Urusan institusional tidak personal.
Jadi harus dibedakan urusan personal dan institusional.
Bu Mega juga tidak mau nantinya dituntut oleh.
Sebagian dari fungsionaris partai yang dianggap.
Ini partai akan menghadapi pemilu 2019.
Kok seperti ini gitu.
Dan jangan lupa Pak Ahok ini menimbulkan kontroversi kontroversinya.
Yang juga menimbulkan lara lara politik.
Di sebagian masyarakat.
Jangan mengatakan Pak Ahok ini didukung oleh sepenuhnya masyarakat Jakarta.
Kita tidak boleh menyimpulkan seperti itu.
Itu kan fluktuasi.
Dalam satu dukungan itu fluktuasi.
Kita harapkan memang kalau kepala daerah yang betul betul ingin mencalonkan lagi.
Dia investasinya itu positif pastinya.
Pak Ahok ini tidak.
Semua diterabas kan gitu.
Nah ini yang mengerikan buat seorang perempuan yang hati-hati gitu ya.
Punya sensitivitas itu hati-hati loh. Jangan.
Jangan dianggap sepele.
Bagaimanapun perempuan itu lebih detail.

Lebih detail, lebih sangat hati-hati mencermati dan sebagainya.
Semua tata tutur kata perilaku ya tokoh itu diperhatikan.
Sehingga untuk menentukan apakah yang bersangkutan akan didukung atau tidak.
Ini yang menjadikan mengapa Pak Jarod juga tidak mau dirangkul oleh Pak Ahok waktu itu.
Sehingga dia langsung mencari Pak Heru itu.
Nah, itu yang jangan diputus sejarahnya.
Supaya kita tahu mengapa PDIP kok enggan mendukung Pak Ahok.
Jadi jangan tertipu, bukan jangan tertipu ya.
Jangan terlena dengan drama akhir-akhir ini yang kemudian menyiratkan keakraban yang luar biasa.
Antara ini reborn gitu.
Antara PDI Perjuangan dan Pak Ahok yang sempat cerai beberapa waktu lalu.
Tapi kita akan melihat bagaimana.
Ini kita membahas, oke.
Partai politik sudah, kalau tadi Mbak Wiwi mengatakan bahwa kalau kita membahas simulasikan.
kayaknya pdi perjuangan akan sulit sekali untuk bisa bergabung dengan polisi pak ahok
Makanya lucu sekali ada yang mencoba mensimulasikan.
Pak Ahok, Bu Risma, Pak Ahok, Pak Jarod.
Itu yang dari mana gitu ya.
Dari mana rumusnya?
Orang partai yang namanya PDI Perjuangan maupun Gerindra dan semua partai itu belum mencalonkan siapa pun.
Jadi Pak Ahok di atas angin karena belum muncul yang lain.
Kalau kita sudah mulai, kita bisa mulai menganalisis dengan cukup cermat, cukup reliable gitu ya.
Ketika memang sudah ada timpalannya.
Ini belum ada timpalannya.
Belum ada deklarasi dari partai ataupun dari yang lain.
Oke, simulasi partai politik kita akhiri sudah di sini.
Kita akan bahas mengenai kerelawanan politik ini.
Pak Jaya, Anda sebagai budayawan melihat bagaimana apakah sebenarnya tadi teman Ahok dianggap sebagai new wave of politics.
Bahkan dunia mengakuinya bahwa ini ada gelombang baru bagaimana masyarakat yang bergerak terinstitusionalisasi untuk mendukung seorang calon independen.
Tapi menurut beberapa orang.
Jika Pak Ahok memilih partai politik ini justru akan mengecewakan banyak orang yang mendukung karena memang asbabul nuzulnya atau apa namanya origins of politicsnya itu teman Ahok adalah anti partai.
Orang orang yang tidak setuju Pak Ahok dengan partai kemudian bergabung dan memberikan dukungannya kepada teman Ahok.
Seperti yang dikatakan Rocky Gerung berikut ini.
Dia seperti habis minum wine dengan teman Ahok.
Lalu pergi makan jengkol ke Golkar.
Ya, apa tadi namanya itu, konverda apa-apa itu.
Jadi di situ kita mau uji moralnya di mana itu.
Nah, saya mau terangkan bahwa teman Ahok asbabun nusulnya adalah anti partai.
You mau sebut dengan deskripsi apa pun, kita tahu bahwa gerakan itu dibuat sebagai gerakan moral.
Karena menganggap partai politik itu tukang peras itu.
Jadi moral origins dari teman Ahok itu, sering disingkat TA sekarang, adalah menegakkan etika politik gitu.
Sekarang orang yang dia usung itu nggak jelas peminum wine atau pengunyah jengkol itu.
Dari wangi terus pergi ke yang bau gitu.
Tadinya itu kontras, sekarang jadi gabung gitu.
Jadi bukan bimbang sebetulnya, tapi itu sikap oportunistik di dalam politik.
Awal yang kita anggap sebagai rumah moral itu berubah jadi rumah politik.
Jadi dari awal sebetulnya teman Ahok ini juga politis.
Gitu kan. Kan sama aja kan akibatnya.
Karena dia nggak bisa pertahankan prinsipnya itu.
Distingsinya akhirnya kabur.
Lalu orang tanya yang mana yang independen atas dasar etika politik dan mana yang pragmatis, yuntoh, oportunistik gitu.
Orang nggak bisa bedain sekarang tuh. Saya kira itu soalnya tuh.
Kalau ini saya terangin ya, kalau dia kompromi dengan Golkar misalnya, dia akan dapat tambahan sebanyak suara Golkar.
Jadi 1 juta plus Golkar.
Sekarang kalau dia deklarasi bilang saya tidak akan dengan Golkar karena 1 juta koma dua saya dapat.
Dia akan dapat 10 kali dari itu tuh.
Tunjukin sikap yang integral.
Di tengah-tengah ketidakpercayaan orang terhadap partai politik.
Jadi itu yang saya sebut tadi, dia mendegradasi moral publik hanya untuk keuntungan apa namanya bonus kecil.

bonus besarnya dia gak hitung
Teman Ahok dianggap sebagai new wave politics, politik baru yang kemudian memberikan oasa harapan dalam demokrasi dan dunia budaya politik Indonesia.
Jika Gubernur Ahok meninggalkan, kita simulasikan nih, meninggalkan teman Ahok dan memilih partai politik.
Menurut Anda dampaknya?
Pertama, saya tertarik sekali kepada istilah minum jengkol, makan jengkol dan minum wine.
Pertanyaan saya yang minum jengkol, yang makan jengkol dan minum
Itu yang mana sekarang ini ya? Anu kan tadi beliau menyatakan ada yang ini.
Tapi ini sekarang nggak jelas mana yang jengkol, mana yang
Wine sebetulnya. Mana yang wangi, mana yang bau gitu ya. Ya, nggak ngerti kita. Karena
pertanyaan saya pertama saya tertarik sekali kepada istilah minum jengkol dengan mana sekarang ini ya
Nah, di sini sebetulnya kelihatan sekali.
Masuk ilmu sosial Bu ya.
Nah, ilmu sosial ini memang bagus untuk menilai.
Apa yang telah terjadi dan sedang terjadi.
Tapi yang akan terjadi itu akan ilmu baru lagi.
Dan kelihatannya Ahok ini sedang bikin ilmu baru sebetulnya. Ya, anu di sini. Nah,
Tapi yang jelas saya tidak pernah setuju.
Itu sudah saya tulis 3 bulan yang lalu di majalah Gatra.
Istilah relawan ini menyebabkan kericuhan sebetulnya.
Sudahlah, jangan bilang relawan.
Karena ibu tadi bilang nggak ada kan yang rela itu kan nggak ada ya.
Masa sih Pak nggak ada yang rela di antara
Emang masyarakat Indonesia.
Kalau kita bicara sejarah politik Indonesia.
Kalau dari dulu emang bagaimana para founding fathers itu.
Menggalang dukungan politik.
Tidak dengan pakai.
Seperti itu.
Kan.
Tidak ada seperti sekarang.
Nilai-nilai itu tidak membekas.
Sudah puluhan tahun sudah terdegradasi.
Sudah lain sekali ya.
Dan begini, masalahnya bukan itu.
Tetapi masalahnya memang faktanya itu lebih baik istilahnya diganti.
Kalau mereka mendukung, ya sudah kan nanti mereka punya pamrih.
Atau tidak punya partai.
Sama seperti pemerintah.
Istilah pemerintah sudah out of date.
Ya pemerintah bayangin aja.
Sekarang dengan sistem yang baru dipilih oleh rakyat.
Lah kok kita milih kok orang.
Merintah-merintah kita kan tidak bisa tuh.
Harusnya pelayan.
Nah, ya cuma kalau dibilang pelayan marah nanti.
Kan sebetulnya kan istilahnya banyak.
Governing sebetulnya kan mengasuh. Oke. Gitu.
Pak Jaya, tapi kalau kita melihat apa yang terjadi.
Dengan proses teman Ahok ini.
Apakah ini hanya sebagai sebuah proses politik yang ya oke.
Orang mau ingin maju independen, mengumpulkan KTP, orang simpati.
Atau ada pesan moral atau moral politics atau moral obligation?
Di balik bagaimana gerakan ini.
Sebetulnya saya setuju dengan apa yang diutarakan Pak Rocky tadi.
Karena saya nggak pernah merancang.
Tapi kalau di ekonomi, Adam Smith kan menulis Wealth of Nations.
Dan selalu ini yang dipuja-puja kan.
Padahal beliau menulis lagi sebuah buku yang nggak dikenal.
Jarang sekali yang baca.
Ini, buku ini sebetulnya petunjuk bagaimana melakukan ekonomi.
Tanpa akhlak, tanpa etika.
Nah ini tapi kita.
Sama seperti politik berarti sekarang?
Nah, makanya itu.
Politik ini dia.
Apa yang diutarakan Pak Rocky.
Bukan Rocky Balboa. Ini menyadarkan kita sekali.
Pakai etika, pakai akhlak dan moral.
Menurut Anda, evaluasi Anda.
Satu dekade lebih reformasi.
Apakah kemudian etika politik dalam berpolitik para elit ini semakin baik atau semakin terdegradasi?
Tadi pada pengantar ini tadi saya sudah utarakan.
Bukan lagi terdegradasi.
Malah dianggap akhlak, etika, moral itu penghalang.
Dan ini nggak boleh.
Saya nggak percaya kualat.
Tapi dalam hal ini.
Akan ada mekanisme.
Kualat ini yang akan.
Jangan main-main dengan rakyat.
Itulah anunya gampang. Jadi etika, akhlak moral, budi pekerti. Maksud
Maksud Anda berarti jika Pak Ahok meninggalkan teman Ahok, hati-hati nih.
Bisa ada konsekuensi politik.
Saya kan menyimpulkan dari apa yang Anda Mbak Wiwi melihatnya gimana?
Bagaimana teman Ahok ini ada di pusaran politik ini kalau kita melihat sebagai.
Mungkin tidak sedikit.
Mungkin Anda bisa skeptis terhadap gerakan seperti ini.
Tapi banyak yang menganggap.
Ini gerakan moral.
Orang orang yang antipati pada partai politik kemudian akhirnya punya penyaluran gitu.
Ada penyaluran nafsunya untuk bisa disalurkan.
Nah, ini menurut Anda apakah naif sekali orang-orang?
Ini penting ya.
Jadi partai politik, perseorangan, lalu ada pendukung atau relawan gitu ya.
Ini satu rangkaian yang kontinem.
Mengapa ada calon perseorangan?
Dan lalu mengapa pendukung ini?
Condong untuk persorangan.
Sebenarnya pada dasarnya calon perseorangan tidak akan lagi relevan, tidak signifikan.
Tidak diminati lagi ketika partai politik sungguh sungguh meletakkan dirinya sebagai pilar penting demokrasi dan aset negara.
Ketika partai partai politik mampu mempromosikan kader kadernya betul betul di legislatif, di pilkada, sebagai kepala daerah dan sebagainya.
Dan masyarakat betul-betul mengacungi jempol terhadap kader-kader.
Tadi.
Calon perseorangan tidak relevan lagi, tidak perlu.
Karena mengapa perseorangan muncul?
Dan itu di DKI muncul tuntutan itu tahun 2007.
Waktu pilkada pertama.
Ingat Pak Faisal Basri juga Sarwono Kusumaatmadja di situ ya.
Baru 2012 ya bisa kan 2007.
Ternyata partai partai politik ini hanya memfetakompli masyarakat untuk memilih calon yang dia sudah.
Berarti positif dong.
Gerakan-gerakan anti partai.
Nah, ini bridging.
Ini yang saya bahasakan, calon perseorangan tidaklah melakukan deparpolisasi.
Deparpolisasi terjadi hanya karena partai partai gagal dalam menjadikan dirinya partai kader.
Yang tidak mempromosikan kader-kader terbaiknya.
tidak ada masalah
Tapi menjadi masalah mengapa?
Relawan tadi itu dia bergerak di aktivitas politik.
Dia tahu ujung-ujungnya adalah kekuasaan.
Karena kekuasaan tentunya saya berkeringat.
Apa reward untuk saya?
Nah, ini masalah ini.
Pak Jaya, terakhir untuk menutup diskusi kita malam hari ini.
Jadi kalau tadi kan Mbak Wiwi sudah kasih intuisi politiknya nih, simulasinya bagaimana partai politik masuk, komposisinya seperti apa, siapa yang tersingkir, siapa yang dominan.
Kalau dari intuisi Anda sebagai seorang budayawan, Pak Ahok akan tetap minum wine di
Atau pergi ke warteg makan jengkol?
Bersama partai politik.
Kalau mengenai Pak Ahok saya nggak berani menduga-duga.
Karena beliau betul-betul kalau unpredictable dan nggak bisa diperhitungkan. Ya.
Karena beliau punya jurus-jurus beliau itu kalau di ilmu silat kan ada Butong Pai, Shaolin ya.
Kalau beliau jurus dewa mabuk.
Ya itu sulit, sulit.
Kita nggak tahu arahnya ke mana, kita nggak tahu ya.
Makanya saya nggak berani.
Tapi kalau PDIP, saya berani menyatakan PDIP membuka diri terhadap siapa pun yang mau masuk.
Itu yang saya ketahui.
Tapi akhirnya beginilah.
Kalau saya akhirnya ingin kembali lagi ke kata pembukaan tadi yang saya terus dampakkan.
Sebetulnya saya datang ke sini ini bukan untuk bicara Ahok, bukan bicara PDIP, bukan bicara Anies.
Tapi saya ingin bicara mewakili rakyat.
Yang dibutuhkan rakyat sekarang bukan strategi rekayasa politik, ya, anu jurus-jurus politik, bukan.
Tapi seorang pemimpin yang benar-benar memikirkan nasib rakyat.
Yang menjunjung tinggi harkat dan martabat rakyat.
Sesuai sila kemanusiaan adil dan beradab.
Beradabnya penting loh. Sebab.
Adil dan biadab jangan ya anunya.
Dan salah satu kata yang penting sekali, musyawarah mufakat.
Nah, ini memang kata musyawarah mufakat ini kan dengan demokrasi kan menjadi agak anu kan.
Agak kontras ya, Pak ya.
Kemudian keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itu yang ditunggu oleh rakyat.
Apa pun, siapa pun pemimpinnya, siapa pun partai politiknya, bagaimana cara mereka meraih kekuasaan.
Yang penting outputnya harus untuk rakyat.
Tadi Anda katakan pemimpin yang baik harus memikirkan rakyat.
Pemandu talk show yang baik harus memikirkan durasi.
Karena durasi kita sudah habis. Nah, ini menarik.
Wiwi, waktu kita sudah habis, kita bisa ngobrol di lounge wine atau kita warteg jengkol.
Terima kasih Mbak Wiwi atas perbincangannya.
Pak Jaya, terima kasih banyak.